Kader, mengapa saya harus turun gunung menghadapi pemilihan umum 2024 mendatang?
Saya mendengar, mengetahui bahwa ada tanda-tanda pemilu 2024 bisa tidak jujur dan tidak adil.
Terlebih dahulu atas ditandatanganinya kesepakatan.
Koalisi Indonesia Bersatu oleh P3, PAN, dan Partai Golongan Karya. Semoga Koalisi Indonesia Bersatu ini bisa menjadi awal dari kekuatan koalisi dan bekerja sama dalam persatuan demokrasi. Kita.
kita akan bersama sama
Saya ingin mengajak kita ingat yang disampaikan Pak
SBY waktu beliau masih jadi presiden saja gitu ya, bahwa janganlah kita ini buru-buru suudon.
Buru-buru punya prasangka bahwa satu pemilu itu pasti akan ada kecurangan.
Saya kira enggak.
Kalau dari sisi misalnya saya bicara atas nama P3, kami juga menginginkan bahwa paslon itu lebih dari dua.
Jadi dalam konteks seperti ini kan sebetulnya ya.
Aspirasi atau yang dipikirkan Pak SBY dengan kami kan sama.
Bedanya kan kami kan kemudian tidak buru-buru kemudian mengatakan bahwa ada indikasi ketidakadilan atau ketidakjujuran.
Buat kita kalau malah bisa 4, buat P3 lebih bagus lagi.
Karena memang memungkinkan untuk empat paslon.